Tingginya angka kasus pedofilia di Indonesia semakin meresahkan warga.
Tak jarang pelaku pedofil adalah orang-orang terdekat.
Dan orang tua harus meningkatkan kewaspadaan dalam mengawasi anak dan lingkungan sekitarnya.
Agar tidak menjadi korban predator seksual.
Kasus pemerkosaan sekaligus pembunuhan balita di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Semakin menambah daftar panjang kasus pedofilia di Indonesia.
Ironisnya, pelaku yang kini mendekam di Polres Bogor, Jawa Barat adalah tetangga dekat korban. Orang-orang terdekat ini bisa mengambil hati anak-anak, dan anak adalah dari kalangan yang sangat-sangat rentan untuk bisa diiming-imingi, dan mereka sangat mudah sekali hanya dengan permen ataupun uang 500 rupiah ataupun 5.000 mereka bisa untuk dijadikan, mohon maaf, pelampiasan seksual.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI mencatat,
Anak berhadapan dengan hukum adalah kasus terbanyak yang terjadi di Indonesia.
Bahkan KPAI pernah menerima laporan pengaduan kasus anak sebagai korban kekerasan seksual.
Sebanyak 656 kasus pada 2014.
Maraknya kasus pedofilia di Indonesia membuktikan lemahnya pengawasan orang tua.
Terhadap anak dan lingkungan di sekitarnya.
Sudah sepatutnya para orang tua mengenali siapa saja yang dekat dengan anak-anaknya.
Dan memahami tanda-tanda bahaya pedofil yang mengintai mereka.
Tapi kebanyakan adalah orang-orang yang memang tampak terlihat sangat manis sekali.
Tampak terlihat baik sekali kepada anak kita.
Itu biasanya yang ditunjukkan kepada orang-orang yang sebenarnya mereka punya perilaku pedofilia.
Tapi yang paling kita bisa lihat lagi adalah dia salah satunya antisosial, biasanya seperti itu.
Agar anak terhindar dari ancaman predator seksual,
Tua bisa melakukan beberapa tips berikut.
Pelaku pedofil sering kali mengamati targetnya saat anak-anak bermain.
Pastikan anak Anda selalu menggunakan pakaian yang sopan, tidak terlalu ketat dan tipis.
Ajarkan anak Anda untuk membedakan sentuhan yang normal dan tidak normal.
Pastikan anak mengetahui manakah bagian tubuh yang boleh disentuh dan tidak boleh disentuh oleh orang lain.
Jangan ajarkan anak untuk berbicara kepada orang asing, terutama saat ia seorang diri di suatu tempat.
Pasti, jangan tabu untuk memberikan pengetahuan seksual kepada anak.
Victor Pangaribuan, Jakarta.